Yang dinilai merugikan SBY, Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief dalam cuitannya kemarin menyebut bahwa serangan fitnah kepada SBY dan Partai Demokrat.
Melibatkan media group milik konglomerat James Riady. Tidak hanya itu, Andi Arief juga menuding Asia Sentinel.
Juga berhubungan dengan salah satu simpul gerakan relawan Jokowi, yaitu Bravo 5.
Foto Presiden dan Kepala Staf Presiden Muldoko dengan petinggi Asia Sentinel mengundang tanya petinggi Partai Demokrat.
Terkait ada permainan di balik pemberitaan terkait pencucian uang oleh SBY.
Kita akan konfirmasi langsung dugaan dari Partai Demokrat ini kepada Kepala Divisi Advokasi dan Hukum Partai Demokrat.
Ada Bang Ferdinand Hutahian. Selamat malam, Bang Ferdinand.
Ya, selamat malam Mas Budi, selamat malam CNN.
Bang Ferdinand, jadi ini saya mau tanya ini motifnya apa kemudian elit-elit Partai Demokrat, Anda, rekan Anda, Andi Arief, Wasekjen Rahlan Nasidik.
Mengungkapkan bahwa sebenarnya.
Ada kecurigaan Asia Sentinel ada hubungannya dengan istana.
Jadi maksudnya seperti itu Bang Ferdinand atau apa nih?
Ya, jadi begini ya, saya harus jelaskan sedikit ya, mudah-mudahan tidak panjang supaya publik kemudian memahami situasi yang terjadi.
Kenapa dugaan-dugaan ya, ini namanya dugaan, bukan menuduh tetapi dugaan-dugaan karena fakta-fakta yang kami temukan.
Memang patut diduga bahwa ada dugaan dugaan seperti yang disampaikan.
Oleh Wasekjen kami, Andi Arief dan juga Rahlan Nasidik.
Yang pertama saya harus jelaskan adalah Asia Sentinel ini sudah menaikkan tulisan terkait dengan Century ini yang ketiga kali.
Yang pertama itu dan kedua tahun 2017 sama sekali tidak pernah menyebut adanya tuduhan seperti sekarang yang dituduhkan.
Ya, badannya pencucian uang yang dilakukan oleh Demokrat, SB dan 30 pejabat negara.
Jadi bukan cuma SBY dan Demokrat yang dituduh ya, bahwa juga 30 pejabat negara.
Itu ini tulisan yang ketiga. Yang ketiga inilah baru menyebut adanya pencucian uang.
Jadi ada perkembangan dan perubahan dari tulisan-tulisan sebelumnya hingga sekarang tulisan yang terbaru ini.
Itu yang pertama. Yang kedua adalah tulisan Asia Sentinel ini yang ditulis oleh John Bertelsen.
Mengacu kepada gugatan yang diajukan oleh Western International.
Capital terhadap G-Trust yang kemudian yang dulu memenangkan akuisisi atau pembelian Bank Century ya.
Yang sekarang menjadi Bank Mutiara dari LPS.
Sehingga kami sudah juga meneliti 448 halaman yang disebut gugatan itu ya.
Kami memperhatikan betul semua di sana.
Memang banyak kejanggalan-kejanggalan yang kami temukan, tetapi sebetulnya tidak juga sama sekali secara signifikan.
data dan fakta adanya pencucian uang.
Tetapi itu berdasar asumsi asumsi dan dugaan dugaan yang dimuat, didalilkan oleh penggugat, yaitu Western International Capital.
Jadi dalam sebuah gugatan memang seperti ini, penggugat bisa memasukkan dalil-dalil yang dia percayai dan yakini.
Meskipun minim pembuktian. Nah, inilah yang terjadi.
Nah, kemudian munculnya tulisan ini menjelang pemilu dan menjelang.
HUT Partai Demokrat kemarin itu ya.
Jadi kami mencari dan menghubung-hubungkan semua peristiwa yang ada.
Karena yang pertama sekali menyadur, mengcopy paste berita ini dari Asia Sentinel adalah salah satu media nasional yaitu JPNN.
Ya, PNN menaikkan ini pertama, kemudian banyak media nasional juga menaikkan hal yang sama tanpa melakukan konfirmasi atau cover both side.
Partai Demokrat maupun kepada SBY.
Nah, kami mencari dan menghubungkan fakta-fakta yang ada termasuk kontributor-kontributor lokal.
Ya, yang ada di Indonesia, namanya sudah kami inventarisir, bahkan salah satu orang ini sekarang.
Tadi ketika kami cek menghapus akun media sosialnya ya dan menghilangkan bukti.
Menghilangkan bukti karena yang bersangkutan juga menaikkan berita ini.
Jadi hal-hal yang kami temukan dan melakukan investigasi baik di media sosial.
Di media, di semua apa yang kami lakukan, menemukan hal-hal seperti yang ditweet oleh.
Mas Sidik, Waksekjen dan Andi Arief.
Bang Ferdinand.
Kan bertanya apakah ada, kenapa?
Kemudian Andi Arief juga menyampaikan dugaan adanya, mohon maaf saya menyebut nama Pak James.
Itu kan dugaan karena memang media yang menaikkan ini semua diduga adalah.
Media jaringan milik Pak James.
itulah dasar prasanna
Masalahnya kenapa ada kaitan ke Bravo 5 dan juga istana sendiri?
Ya, Bang Ferdinand, kenapa ada juga Bravo 5 kita ketahui simpul relawan Jokowi yang dipimpin oleh Pak Luhut.
Panjaitan misalnya, ada juga kaitannya dengan kepala staf presiden.
Ini apa maksudnya, Bang?
Nah, ini yang akan kami jelaskan.
Kemudian Rahlan Nasidik mengaitkan dan menduga ada keterlibatan pihak istana.
Atau setidak-tidaknya pendukung Pak Jokowi.
Dari rangkaian peristiwa rentetan yang ada, kami menemukan juga bukti-bukti seperti foto yang ditweet oleh Rahlan Nasidik.
Sehingga kami melihat ada kedekatan-kedekatan khusus kepada Lin Newman yang menjadi founder ya.
Founder dari Aceh Sentinel yang kemudian beberapa waktu ini menyatakan dari informasi yang kami dapat dari kawan-kawan.
Menyatakan bahwa dia sudah tidak aktif di Asia Sentinel. Ya.
Yang kami dapat juga John Bertelsen ini sudah berusia sepuh ya, sekitar 80-an tahun. Diduga bukan dia yang menulis artikel ini.
Nah, jadi dugaan-dugaan informasi yang kami dapat ini, kemudian kami hubung-hubungkan siapa yang bermain di sini.
Bang Ferdinand, ini kan masalah dugaan-dugaan.
Masih di lapangan sehingga terkait-kait dengan istana, dengan Pak Muldoko karena ada fotonya dengan Lin Newman.
Nah, inilah semua yang kami hubung-hubungkan.
Sehingga ya namanya praduga.
Wajar muncul ya, karena ini situasi politik.
Kebetulan kami berbeda pilihan politik dengan pihak istana.
Itu aja yang kami ini. Oke.
Jadi memang Partai Demokrat apakah berusaha untuk menghubungkan sebenarnya?
Jadi ingin menunjukkan kepada publik bahwa ini loh ada hubungannya dengan istana, ini loh ada hubungan dengan Bravo 5.
Yang dipimpin oleh Pak Luhut misalnya.
Ini memang secara sengaja ingin menggiring opini ke sana, menunjukkan bukti-buktinya.
apakah ini hanya asumsi atau memang
Memang faktanya dari investigasi Anda seperti itu, Bang Ferdinand?
Kami tidak sedang menggiring opini ya.
Kami melakukan investigasi.
Mencari fakta-fakta, mencari bukti-bukti, mencari informasi, mengumpulkan bahan dan keterangan.
Yang bisa kami pergunakan untuk membuka mengapa kemudian hasil Sentinel ini menaikkan berita yang sudah basi.
Yang ini tulisan ketiga yang saya sampaikan.
Dan tulisan ketiga ini berbeda jauh dari.
Tulisan yang sebelum-sebelumnya.
Sehingga kami tidak sedang menggiring opini, tetapi kami ingin membuktikan bahwa ini benar-benar fitnah dan bermotif politik yang menyerang Partai Demokrat. Ini yang kami akan buktikan.
Jadi bukti-bukti yang dikeluarkan.
kami sering mencari bukti bukti yang kemarin menyatakan pelakunya akan kami kejar
Ya akan kami kejar.
Dan kami sudah membentuk tim-tim kecil yang akan bekerja ya.
Bekerja penuh mencari siapa dalang-dalang di balik ini semua.
Karena ini murni fitnah dan hoax.
Tidak ada fakta-fakta seperti yang disampaikan Aza Sentinel itu.
Baik, terima kasih Bang Ferdinand atas klarifikasi dan konfirmasinya kepada CNN Indonesia.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya ke depan.
Terima kasih, selamat malam Bang Ferdinand Hutahian.